Untuk menekan ulah culas pedagang menaikkan harga minyak goreng, Bang siapa namanya?
Satgas Gabungan TNI Polri memasang tanda stiker merah, kuning, dan hijau.
Sebagai penanda bandrol mahal maupun sesuai harga ecer tertinggi atau HET.
Stiker dipasang di sejumlah toko sembako pasar tradisional Kota Bogor, Jawa Barat pada akhir pekan lalu.
Upaya tersebut dilakukan karena pedagang mengambil minyak goreng dari distributor.
Sesuai harga pemerintah, namun dijual kembali dengan harga berbeda.
Ada yang tertib menjual seharga Rp14.000, serta ada pula yang mematok harga hingga Rp20.000.
Para pedagang mengaku menaikkan bandrol minyak curah karena tingginya minat pelanggan.
Serta terbatasnya jumlah pasokan.
Sementara itu, Induk Koperasi Pedagang Pasar mendukung pemerintah yang telah membentuk
Tim Satuan Tugas Pengawasan Minyak Goreng dan Kelapa Sawit.
Dengan adanya Satgas Sawit ini, para pedagang pasar berharap
Pendistribusian dan pengaturan harga minyak goreng dapat berjalan.
Jalan dengan baik.
Pasalnya, tidak semua pedagang dapat stok minyak goreng bersubsidi.
Jadi masyarakat di bawah itu merasa tidak terjangkau.
Sedangkan minyak goreng curahnya itu sangat sedikit yang masuk di masyarakat.
Masalah yang mudah-mudahan Pak LBP sebagai leader untuk mengawasi sawit ini.
Bisa bekerja dengan baik, saya harapkan.
Kami sangat berharap sekali dengan kemampuan beliau.
Dan bisa membantu Pak Presiden bagaimana menanggulangi.
Permasalahan harga minyak goreng dan distribusi minyak goreng yang ada di Indonesia ini.
Di Cilegon, Banten, seorang warga mampu meraup keuntungan jutaan rupiah.
Dari usaha menampung minyak goreng sisa pakai atau minyak jelantah.
Setiap warga yang datang dapat menukarkan 5 liter minyak bekas.
Dengan 1 liter minyak goreng premium.
Ataupun uang digital dengan harga Rp5.000 per liter minyak jelantah.
Buang minyak asal-asalan kan ya Kang ya.
Kadang saya buang ke wastafel, itu wastafel saya jadi mampet.
Nah, jadi selama ini tuh saya bingung mau kemanain lagi minyaknya.
Ternyata di sini ada penampungan minyak jelantah.
Minyak jelantah yang telah terkumpul itu kemudian disaring ulang.
Dan dikirim ke pabrik pengolahan limbah minyak goreng.
Minyak jelantah biasanya diolah kembali untuk dijadikan bahan bakar biodiesel.
Dari usaha ini, pengepul mampu meraup keuntungan 6 juta rupiah.
Per sekali pengiriman ke pabrik pengolahan limbah minyak goreng.
Tim Liputan, CNN Indonesia.